Buat anak mama yang ini. I know. Aku akan berusaha semaksimal mungkin untuk buat dia kembali.
Walaupun aku tahu ya sekarang kayak awal-awal lagi rasa canggungnya.
Tapi aku Iya. dia juga ya. Tapi aku akan berusaha kok. Aku akan buat dia untuk jatuh cinta lagi sama aku.
And he will. Tapi ada yang aku takutin.
Udah gak usah ke mana-mana, di sini aja.
Saya cuma mau ngecek kamu lagi nangis atau enggak.
Terus kamu mau aku nangis?
Kalau kamu nangis mau saya bawain tisu.
Andin gak sedih di dalam.
Saya bakalan ngerasa bersalah kalau Andin nangis-nangis karena saya.
Mau masuk ke dalam.
Bicara sama kamu.
Tapi if you wanna go inside, kalau kamu masuk ke dalam, it's okay, nggak apa-apa.
Tapi kalau enggak.
Mas Al gak ada niat buat minta maaf sama aku ya?
Masa diem aja sih?
Sabar nih, sabar.
Aku pasti nggak diharapin datang ke acara itu kan, mah?
Oke, aku ngerti.
Aku paham kok, Ma.
Bahkan mama aja sulit buat ngomongin.
Buktinya sekarang mama susah buat jawab pertanyaan aku.
Kalau misalnya mama sulit untuk jawab pertanyaan aku.
Aku akan jawab pertanyaan aku sendiri.
Aku akan tetap datang ke acara syukurannya Al.
Aku gak akan ngerecokin acara itu, Ma.
Aku mau bantuin Mbak Andin buat siapin semuanya.
Jadi mama tenang aja ya.
Yakin kamu bisa
Hidup aku udah gak bahagia, Ma. Masa aku mau bahagia sama kakak sendiri aja?
Boleh. Izinin aku ya.
Ya udah aku chat Mbak Andin ya, dia mau dipesenin makanan apa gitu ya.
Oke, Mama keluar kalau gitu ya.
Mumpung Al lupa dengan ingatannya, mungkin bisa aja gue isi memori Al dengan semua kenangan dia.
Untuk at least ya mama ngerti sih kondisi kamu sekarang tuh masih bingung.
Kamu belum bisa mengingat.
Mama tahu kamu gak bermaksud jahat or anything atau kasar atau apa.
Tapi sometimes kamu suka kayak terlepas gitu loh.
Sedikit berkata agak kasar ke Andin.
Itu akan melukai hati dia.
Asal kamu tahu, waktu kamu menghilang selama 2 tahun.
Andin dengan sabar dan sepenuh hati menunggu kamu.
Walaupun Mama tahu hatinya sedih, sakit, hancur.
Tapi dia berusaha tegar depan anak-anak.
Di depan mama.
Di depan semua orang.
Dia berusaha menjadi istri yang baik dan setia.
Berusaha menjadi ibu sekaligus ayah buat anak-anak yang masih kecil-kecil.
Mama melihat perjuangan Andin yang sebegitu besarnya.
Jadi mama gak mau.
Di saat dia bahagia kamu ada di sini lagi.
Dia berusaha memberikan yang terbaik buat kamu.
Tapi mungkin itu gak kena di kamu karena kamu belum ingat apa-apa.
Jangan buat dia sedih.
Ya, bahkan pada waktu itu.
She's willing to do anything, everything.
Dia tuh rela berbuat apa pun.
Apalagi pada saat waktu Rena kangen sekali sama kamu.
Dia tuh kayak like.
Apa mungkin ini adalah waktu yang pas dan pantas untuk cerita soal Nino dan Reina ke Al?
Tapi nanti dia malah.
Semakin berat pikirannya.
Dan menjadi sakit kepalanya.
Gak usah ditutup tutupin.
Buat anak mama yang ini.
Aku akan berusaha semaksimal mungkin untuk buat dia kembali.
Walaupun aku tahu.
Tapi aku dia juga ya.
Tapi aku akan berusaha kok.
Aku akan buat dia untuk jatuh cinta lagi sama aku.
And he will.
Tapi ada yang aku takutin sih, Ma.
Kamu takut.
Mungkin aja memori itu akan kembali.
Tapi aku takut yang kembali itu memori yang menyedihkan.
Tiba-tiba Mas Al ingat yang menyedihkan dan menyakiti hatinya.
Dan aku takut.
Itu yang buat Mas Al nanti jadinya benci sama aku.
Emang dia menunjukkan.
Like gejala atau tanda-tanda atau apa.
Enggak sih, nggak ada.
Khawatir boleh kan?
Kamu gak usah khawatir.
Kamu pokoknya terus lakukan yang terbaik.
Yang menurut kamu baik untuk kalian.
Dan mama akan membantu kamu, membantu Al untuk mengkondisikan supaya.
Kalau ada sesuatu hal buruk atau memori yang dia ingat yang tidak baik yang kamu takutkan.
Mama akan membantu menjelaskan sebisa Mama.
Mama akan kondisikan itu.
Tapi emang gak mau kamu berpikir terlalu jauh atau.
Kamu takut ini itu.
Selama ini juga mama tahu kan perjuangan aku kayak apa.
Dan hasilnya kan?
Manis kan hasilnya bagus buat kalian.
Yaudah kalau gitu mama.
Mau ngeliat Al bentar ya.
Aku juga mau ngasih tahu tentang panti asuhan.
Randy juga udah urus semuanya.